Puncak Bintang merupakan tujuan wisata rekomendasi bagi Anda yang berliburan di daerah ketinggian.
Untuk menuju Puncak Bintang ada tiga jalur yang bisa dipilih.
Pertama, lewat Jalan Bojongkone.
Jalur kedua bisa lewat Jalan Cimuncak.
Sedangkan jalur yang ketiga adalah Jalan Padasuka.
Dibutuhkan waktu sekitar 40 menit dari pusat kota Bandung menuju ke Puncak Bintang.
Terletak di Desa Cimenyan, Puncak Bintang berada pada ketinggian lebih kurang 1.400 meter di atas permukaan laut.
Dan menjadi salah satu titik tertinggi di Bandung.
Udara yang sejuk dan dingin sangat terasa di sini.
Sejak dibuka pada Juli 2014, Puncak Bintang ramai dikunjungi terutama saat akhir pekan.
Ada banyak hal yang bisa dilakukan di sini.
Salah satunya adalah menikmati hamparan pepohonan.
Pinus yang menjulang tinggi.
Deretan pohon pinus sangat menarik untuk diabadikan dalam jepretan kamera.
Ada pula area kemah yang cukup luas.
Cukup membayar sewa tenda dan kayu bakar.
Anda bisa bermalam di bawah udara dingin khas Puncak Bintang seperti pengunjung asal Cianjur ini.
Karena suasananya sejuk gitu, terus pemandangannya indah.
Kayak bintang gitu di bawahnya.
Di sini kan menyajikan kota Bandung gitu.
Luas kota Bandung semua kelihatan dari di atas.
Bila tidak ingin berkemah, Anda juga bisa mengunjungi spot foto dermaga dengan lantai baja setinggi 20 meter.
Di area ini pengunjung bisa bersuah foto dengan pemandangan Bandung dari ketinggian.
Yang ditawarkan ini sebatas view kota Bandung.
View Kota Bandung.
Lihat dari Puncak Bintang, lihat dari Dermaga Bintang, merasa di bawah telapak kaki itu betul Kota Bandung.
Pengunjung bisa mendaki sejauh 200 meter untuk menikmati puncak.
Saat siang menuju sore hari adalah waktu yang tepat untuk mendaki.
Capek.
Setelah selesai mendaki, para pengunjung akan terbayar dengan pesona keindahan alam dengan landscape kota Bandung dari ketinggian.
Saat cuaca cerah, matahari terbenam akan tersaji di depan mata.
Objek wisata seluas 12 hektare ini beroperasi dari mulai pukul 5 pagi hingga 8 malam.
Khusus akhir pekan, buka 24 jam.
Untuk menikmati keindahan Bandung dari ketinggian ini, pengunjung harus merogoh kocek sebesar Rp15.000.
Tim Liputan, CNN Indonesia.